Nah, dia memanfaatkan kepintarannya itu untuk membuat kejahatan. Dia itu paling suka melihat
Manusia jadi jahat. Nah, dia memanfaatkan si Bangor itu untuk mendapatkan sesuatu.
Bos Jun. Oh, kenapa lo diem aja? Mau bukti? Nih lihat. Buktiin, Bos. Nih, remote yang baik hati.
Gue pengen belok kaku seperti es.
Remote berfungsi sebanyak 13 kali. Kamu sudah 5 kali permintaan. Si Dani.
Tahunnya. Bye bye. Eh, tunggu, ini siapa?
Ini mau jalan nih. Ya, ya, tunggu ya. Ya, ah.
Ayah pergi dulu ya. Iya ya, kok tumben sih berangkatnya siang banget?
Iya, tadi nunggu air dulu mati.
Mudah-mudahan nggak macet.
Ibu kok di sini? Ayah udah mau berangkat kerja. Tadi kan ayah udah pamitan di dalam. Enggak kok.
Ibu dari tadi di sini nungguin ayah.

Ibu tadi keluar? Enggak, Ibu. Ibu belum keluar rumah kok, di sini beres-beres.
Kenapa sih ya, kok bingung banget?
Kenapa sih si ayah?
Kok nggak ada?
Lindungilah keluarga kami ya Allah.
Mau jalan-jalan dulu ya.
Jalan-jalan ke mana nih?
Orang tua. Orang tua.
Ini urusan anak muda.
Aku dibini orang-orang tua.
Aku pun orang tua.
Aduh.
Aku pites kalian. Jaga baik-baik tuh bocah bangor, eh. Didik biar nurut. Ya.
Gue dibilang odeng, dia odeng dua-duaan.
Ini gimana sih?
Bilang dulu.
Itu anak-anak bagaimana?
Ini urusan si bos.
Aku yang jagain ya. Iya.
tenang aja aku yang jagain
Terus mau jadiin apaan tuh tukang mainan?
Remote yang baik hati.
Tukang mainan itu maju mundur.
Kok mundur lagi?
Ke mana kau pergi? Akan kuikuti. Eh, bos. Ngapain sih ya? Ikut-ikutan.
Tahu, kalau mau ngikut pakai sepatu, Bos. Enak bayar. Kalau ngomong jangan asal goblek, disaring dulu. Kepo.
Tuh lihat Bos Jun. Si Bangor tuh datang. Ntar lagi juga nyegat Bos Jun. Belo, mereka mau ngapain ya? Paling mau ngisengin kita.
Gue pengen tunjukin lo kalau otak gue ini lebih cerdas daripada otak lo.
Bogi punya remote ajaib, nggak kayak otak lo, cemen.
Kan kata guru agama kita, kita itu nggak boleh sombong.
Bos Jun, itu remote bukan sembarang remote.
Kalau di dalam dunia jin itu disebut remote kejahatan.
Siapa yang jahat? Lo bilang lo jahat ya? Hah?
Buruan ke sono.
Aduh, imut, imut.
Kisah lama belum kelar ya?
Aduh, ntar aja.
Aduh, jadul lagi, jadul lagi.
Ketemu lagi.
Eh, jangan main lirik-lirikan.
Emang kenapa?
bos kita ajar ya bos

Lancar ya, Bos? Lancar. Nah. Udah deket, deket, deket, deket.
Aduh.
Jin jahil itu jin jahat, tapi juga brilian, pintar otaknya.
Nah, dia memanfaatkan kepintarannya itu untuk membuat kejahatan.
Dia itu paling suka melihat manusia jadi jahat.
Nah, dia memanfaatkan si Bangor itu untuk mendapatkan sesuatu, Bos Jun.
Kenapa lo diem aja?
Remote yang baik hati.
Gue pengen belok kaku seperti es.
Ya.
Tangerang. Pegangan. Emang ini oke.
Itu kerjaan si Ibu.
Kenapa nih badan aku beku kayak es?
berhasil bos jun